Polisi wanita atau Polwan dari Satuan Wilayah Lalu Lintas Jakarta Timur.
Membagikan helm untuk pengendara motor yang tidak mematuhi aturan berkendara Rabu pagi.
Polisi juga menempelkan stiker pelopor keselamatan di kendaraan dalam operasi simpatik ini.
Perempuan pengendara motor ini dihentikan oleh polisi karena tak memakai helm.
Bukannya memberi sanksi tilang, polisi dari Satuan Lalu Lintas Jakarta Timur.
Justru memberikan helm bagi pengendara motor ini.
Sementara Fajar, pengendara motor lainnya, juga tak mengenakan helm dengan alasan lupa.
Setelah mendapat peringatan dari para polisi wanita.
Warga Cipinang Besar, Jakarta Timur ini juga diberi helm.
Dalam operasi simpatik kali ini, polisi memang tak memberikan sanksi tilang.
Melainkan hanya melakukan sosialisasi keselamatan.
Dengan menempelkan stiker di kendaraan dan membagikan masker penutup wajah.
Kelanjutan Operasi Sipatik Jaya 2017 yang dilaksanakan di Satuan Wilayah Jakarta Timur, Satlantas.
Itu di depan Basura, Jalan Basuki Rahmat.
Yaitu membagikan kaitan dengan sosialisasi dan himbauan.
Yaitu stiker atau masker dan helm.
Helm untuk keselamatan paling utama karena kecelakaan paling didominasi.
Yang melibatkan roda dua.
Yang fatalitas korban jiwa ya salah satunya tidak menggunakan helm.
Karena kaitan fatalitas korban jiwa.
Pemasangan city car, kita ngambil sampel untuk kait.
Memilih kendaraan-kendaraan yang sifatnya ada komunitas yang cukup besar dalam artian untuk diselesaikan.
Atau disampaikan kepada rekan-rekannya.
Seperti contoh tadi taksi Bluebird ya, taksi Bluebird itu kan komunitas artinya cukup besar.
Dan mobil box yang kaitan sering terjadi kecelakaan.
Untuk menjadikan pelopor keselamatan dan himbauan.
Untuk mentaatin aturan rambu-rambu lalu lintas dan taat tertib di jalan raya. Operasi ini sebagai upaya menekan angka kecelakaan yang terjadi di Jakarta Timur.